Baiklah, selanjutnya ini istri wakil gubernur terpilih, Dor Asia Uno, menyatakan ia tidak melakukan persiapan khusus menjelang pelantikan.
Tidak jauh berbeda begitu ya.
Ini selain itu mereka juga enggan pindah ke rumah dinas yang disediakan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ya, Nur Asia menambahkan dia lebih tertarik untuk bekerja langsung bersama Ferry Farhati Baswedan untuk masyarakat DKI Jakarta.
Untuk pertama kalinya Nur Asia akan mendampingi sang suami Sandiaga Salahuddin Uno yang akan dilantik sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta di Istana Negara pada Senin mendatang.
Kendati hadir untuk pertama kali, Nurasia mengatakan tidak melakukan persiapan yang spesial.
Nah, Bu Nur, besok pelantikan ada persiapan khusus nggak, Bu?
Persiapan khusus sih enggak ya, cuman memang ya staminanya harus dipersiapkan, vitamin.
Jangan lupa ya minum air putih yang banyak supaya nggak lemes.
Sulaiman udah berenang? Sudah?
Nurasya mengungkapkan, dia lebih tertarik untuk mempersiapkan rencana kerja blusukan di tengah masyarakat bersama Ferry Farhati Baswedan.
Bu Nur nanti kira-kira mau prioritas dalam bidang apa nih, Bu, ke depan?
Saya sih sesuai dengan tugasnya ya pastinya.
Karena kan kita sudah dibagi-bagi ya sesuai dengan.
Programnya. Jadi Bu Ferry sesuai bidangnya, saya juga sesuai dengan bidangnya.
Saya lebih banyak mengurus ibu-ibu PKK, ibu dan anak tentunya ya.
Karena memang yang dibutuhkan warga Jakarta itu ya pendidikan, kesehatan ya.
Menurut Nur Asia, blusukan merupakan suatu bentuk dukungan real kepada sang suami agar sang suami bisa mengemban amanah yang diberikan oleh masyarakat selama 5 tahun ke depan.
Saya memang Bang Sandi ya sekarang itu ya sudah milik publik ya, milik masyarakat.
Tapi yang membuat saya senang karena memang insya Allah dia bisa ya.
Amanah untuk membantu masyarakat yang memang justru membutuhkan Bang Sandi gitu.
Jadi ya hidup ini kan memang harus bermanfaat ya untuk orang banyak.
Jadi seperti blessing aja lah.
Dukungan serta harapan dari Nur Asia Uno terhadap sang suami tentu menimbulkan asa baru bagi masyarakat ibu kota terhadap pemimpin barunya.
Noras Pasia, Jakarta.